Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan 4 orang tersangka terkait kasus dugaan korupsi yang menjerat Wali Kota Kendari, Adriatma Dwi Putra.
KPK menduga nilai suap dalam kasus ini mencapai 2,8 miliar rupiah.
Dalam gelar perkara yang digelar hari Kamis di KPK, pimpinan KPK Basaria Panjaitan memaparkan keempat tersangka adalah Adriatma dan ayahnya Asrun.
Yang juga merupakan calon gubernur Sulawesi Tenggara periode 2018.
Selain itu, KPK menetapkan juga Direktur Utama PT Sarana Bangun Nusantara, Hasmun Hamzah, yang disangka sebagai pemberi suap.
Dan juga Fatmawati Fakih yang merupakan mantan Kepala Badan Pengelola Keuangan dan Aset Daerah BPKAD Kota Kendari.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Haji di gedung KPK Jakarta.
Vano, apa persisnya kasus yang menjerat Wali Kota Kendari dan ayahnya?
Sebenarnya seperti yang sudah diucapkan oleh Basaria Panjaitan sebelumnya bahwa ADR ini merupakan wali kota Kendari bersama dengan ayahnya ASR yang juga mantan wali kota Kabupaten Kendari dua periode sebelumnya.
Dan ini ada indikasi main mata antara ASR dengan HAS selaku pengusaha untuk pengadaan alat dan jasa dalam periode semenjak tahun.
Kendari ini dipegang oleh anaknya ADR. Sementara kedua
Rencananya hari ini juga tersangka yang sudah ditetapkan oleh KPK terkait dengan kasus dugaan suap Wali Kota Kendari saat ini juga masih diperiksa dan apakah nanti akan dipindahkan ke gedung tahanan.
Sampai dengan hari ini keempat tersangka ini juga masih terkait dengan kasus yang sama, yaitu dugaan suap 2,8 miliar rupiah yang ditransfer secara berkala.
Miliar rupiah dan 1,3 miliar rupiah ditransfer kepada ADR. Dan dari sini KPK mengumpulkan barang bukti berupa buku tabungan yang di dalamnya terdapat.
Data atau informasi transfer dan juga penarikan tunai sebesar 1,5 dan 1,3 miliar rupiah maksud saya.
Dan kemudian satu barang bukti lagi yakni STNK, sebuah kendaraan yang digunakan untuk mengangkut uang penarikan dalam jumlah tersebut.
Sementara 2,8 miliar rupiah ini diindikasikan sebagai suap yang digunakan untuk memuluskan proyek.
Pengadaan jalan atau pembangunan jalan pada periode 2017 hingga 2018 ini senilai 60 miliar rupiah.
Ini ada satu mobil tahanan lagi yang sudah menunggu di depan gedung KPK.
Cuma sampai saat ini kita juga masih menunggu apakah ada indikasi tersangka akan keluar lalu dibawa oleh mobil tahanan.
Sampai dengan saat ini.
Wali Kota Kendari yang sudah ditetapkan sebagai tersangka. Kalau tempat saya berdiri ini dari depan pintu gerbang KPK atau tepatnya di depan lobi KPK ini, dari atas kelihatan.
Dari sini terlihat dari atas bahwa tadi Wali Kota Kendari sudah berjalan menuju tangga bawah, menuju ke lobi, dan kita akan menunggu apa komentarnya.
ADR merupakan wali kota Kendari saat ini pada periode 2017.
Artinya baru terpilih sebagai wali kota dalam masa jabatannya sampai dengan tahun 2022 mendatang.
Sementara ASR ini merupakan mantan wali kota yang sudah menjadi wali kota selama dua periode dan mencalonkan diri sebagai gubernur Sulawesi Tenggara.
di sini terlihat dari atas bahwa tadi wali kota kendari sudah berjalan menuju tangga bawah menuju ke lobi dan kita akan menunggu apa komentarnya

Putri, jika Anda masih bisa mendengar saya sekarang.
Saat ini.
Kedua tersangka sudah masuk ke dalam mobil tahanan.
Tadi saya mendengar suara tangis dari para pendukung wali kota dan mantan wali kota yang juga mencalonkan diri sebagai calon gubernur Sulawesi Tenggara yang diusung oleh Partai Amanat Nasional dan PDIP.
Sampai saat ini mobil tahanan sudah meninggalkan gedung KPK setelah diperiksa.
Kedua tersangka ini.
Dalam operasi tangkap tangan KPK beberapa waktu lalu.
Sampai saat ini masih ada 4 tersangka yang sudah ditetapkan oleh KPK.
Tadi dalam tanya jawab yang dilaksanakan dalam konferensi pers.
Sebenarnya ada beberapa pertanyaan tentang OTT ini.
Ada undang-undang yang digunakan dalam penangkapan termasuk pengumpulan barang bukti.
Bukan lagi uang tunai, tetapi bukti transfer uang atau bukti perpindahan uang.
Tapi sebentar kita coba tanya kepada.
Orang-orang yang ikut dalam rombongan wali kota dan mantan wali kota Kendari.
Pak, bisa sebentar Pak.
Kita tadi Bapak.
Kedua orang tersebut merupakan salah satu kerabat dari mantan wali kota dan wali kota Kendari.
Sampai dengan saat ini kita juga masih mengikuti perkembangannya KPK.
KPK dalam Pilkada 2018 ini juga sangat awas untuk melihat apakah ada indikasi suap.
Kita juga masih mengingat sebelumnya bahwa ada Bupati Kabupaten Ngada.
Sebelumnya juga Jombang terkena dalam kasus dugaan suap ini dalam operasi tangkap tangan KPK.
Dan apakah nantinya akan ada lagi tersangka-tersangka baru dalam menuju Pilkada 2018 ini untuk mahar?
Politik dan sebagainya. Kita juga masih menunggu.
Tetapi yang jelas KPK dalam perkataan Basaria Panjaitan sebelumnya juga mengungkapkan bahwa
Sudah mempunyai bukti-bukti dasar yang cukup untuk mengubah status orang.
Atau calon gubernur atau calon kepala daerah sebagai tersangka.
Putri, kembali ke studio.
Baik, terima kasih.
Silvano Haji dari gedung KPK.